Nah, sekarang diatur yang beli ya lebih dari berapa? Dua pasang ya. Kalau dua pasang nggak apa-apa.
Begini, itu Permendag sebetulnya sudah lama, ya. Cuma dulu mungkin belum dapat perhatian. Nah, sekarang.
Ditegaskan di Permendag itu.
Kan kalau kita belanja di luar negeri, bawa kemari memang harus bayar pajak. Kan harus bayar dong.
Masa nggak bayar? Di sini aja belanja bayar kan? Nah, jadi kalau barang masuk belanja bayar, dikenakan.
Kalau saudara beli tas Chanel, ya kan, buat di sini ya di bea cukai dikenakan pungutan. Nah, sekarang diatur yang
Lebih dari berapa? Dua pasang ya. Kalau dua pasang nggak apa-apa. Nah, itu. Kalau dulu berapa aja kan.
Bayar. Sebetulnya Permendag ini membantu. Sekarang kalau beli dua pasang nggak apa-apa gitu.
Ya enggak, Pak, enggak, kalau buat bagi-bagi kan enggak apa-apa. Ini kan yang beli baru.
Yang buat dijual lagi itu kena.
Kan kalau buat dagang tuh kan harus ada.
Kalau buat oleh-oleh kan nggak satu kerdus.
Tahu mereka. Biasanya udah biasa kok.
Kalau dulu kan orang belanja berapa aja dibayar.
Bea Cukai bisa alasan untuk meriksa.
Jadi kalau dia beli dua utuh.
Ada kantongnya, ada bonnya.
Gitu. Tapi kalau beli jam buat dipakai.
Tapi kalau belinya banyak.
Beli yang 100 juta, 200 juta, ya harus bayar pajaknya. Itu kira-kira.
Saya Agin Fridianto, saksikan terus program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media.